Neneknya tadi bilang kalau Bening boleh main di rumahnya.
Kalau Bening butuh sesuatu.
Tapi inget ya.
Kalau sudah menolong orang.
Nggak boleh mengharapkan balasan dari orang.
Ya, Bunda. Ini inget.
Kok pesan Bunda.
Ini uang buat ibu.
Terima kasih ya, Nak.
Kok uangnya kamu kasih ke orang lain?
Soalnya orang itu lebih membutuhkannya, Nek.
Anak sekecil ini.
Tapi pikirannya bijaksana sekali.
Nenek masih harus buru-buru.
Ini ada kartu nama nenek.
Nanti kalau kamu butuh apa-apa.
Kamu bisa telepon nenek atau enggak langsung ke rumah nenek ya.
Ya, Nek, makasih ya.
Nenek pergi dulu ya.
Bunda bawa.
Nasi. Bening.
nenek pergi dulu ya
Alhamdulillah.
Kita makan.
mending makan sekarang ya
Ini, Nak.
dari tadi juga enggak makan
Kok Bunda masih kenyang?
Tadi Bunda sempat makan di warungnya waktu lagi nunggu orangnya bungkusin nasi buat kamu.
Bunda tahu nggak ini apa?
Tahu sama tempe. Kenapa memangnya?
Ini daging rendang. Nih, kalau aku makan lahap banget.
Ingat masakannya nenek ya. Nenek kan paling suka sama rendang dan ayam crispy.
Terus kita kalau makan masakan nenek yang itu kita makannya lahap banget.
Oh iya Bun, tadi aku ketemu nenek, dompetnya jatuh, jadi aku balikin dompetnya.
Senang banget dong pasti nenek itu dibalikin dompetnya sama kamu.
Iya. Tadi neneknya kasih kartu nama.
Neneknya tadi bilang kalau Bening boleh main di rumahnya.
Kalau Bening butuh sesuatu.
Nak, tapi inget ya.
Kalau sudah menolong orang, nggak.
saya udah additional seating heav
saya juga suka saya animales yang enak belinya
kamu pake atheitel benang london
apa mbak ceritain nama kamu

saya gak dapetriks ada uang juga om biasa
sayaman gempar eww
Mas.
Bunda, Bunda kok nangis?
Ibu kandung Bening. Bunda, daripada kita kesusahan di Jakarta,
Kita balik ke kampung aja ya.
Balik ke kampung.
Kalau aja kamu gak butuh donor sumsum tulang belakang dari ibu kandungmu, Nak.
Bunda gak akan ajak kamu ke Jakarta.
Pasar ini banyak orang yang perlu dibantuin ya untuk bawa bawa barang.
Tuh, kayak yang situ tuh.
Ibu-ibu itu tuh bawa barang sampai keberatan kayak gitu?
Bunda coba tawarin bantuan dulu ya.
Ini ikut ya, Bun.
Enggak, kamu di sini aja.
Sekalian mending bantuin Bunda.
Iya, bantuin Bunda dengan nunggu di sini.
Bu, saya boleh mau titip tas saya, Bu, di sini?
Oh iya, silahkan taruh aja situ ya.
Sama ada anak saya di sini, Bu.
Sebentar aja, Bu, ya.
Sini deketan sini.
Kamu tunggu Bunda di sini.
Bunda sebentar.
Boleh, boleh, Mak.
Mau dibawa ke mana, Bu?
Ke dalam aja, Mbak, saya masih mau belanja. Iya.

Sholat.
Ya, ini pertanyaannya bukan sekali doang.
Ini kejadiannya kedua kalinya.
Kenapa sih ini mobil? Kok nggak bisa nyala mesinnya?
Woi Mas, jalan Mas. Ya, sorry, sorry. Ya, bentar, bentar, sorry, sorry.
Ya udah Mas, mendingan kita dorong aja sampai depan pasar tuh, biar legaan dikit. Nah,
Mas. Oh iya, bentar. Saya telepon montir saya dulu ya, Mas. Aduh, nggak usah, Mas. Keburu macet, Mas. Saya panggil teman aja. Tapi ini bisa dinetralin kan, Mas?
Ya, cukup, cukup, cukup, Mas. Iya. Aduh, Mas, makasih ya semuanya.
Sorry banget ngerepotin lo. Ini ada sedikit buat jajan, beli minuman seger.
Mas. Makasih semuanya.
Saya mogok. Saya di pasar Gondang Dia, Pak. Saya parkir depannya ya, Pak.
Iya, ditunggu Pak Sarno. Makasih.
Itu kan Bening.
Kok dia bisa ada di pasar sini?
Alhamdulillah baik, Om.